Polisi akan tetap melanjutkan proses hukum yang menjerat Rihana dan Rihani meski mereka dikabarkan akan mengembalikan uang korban yang ditipu.
Rihana dan Rihani adalah tersangka kasus dugaan penipuan dengan modus menjual iPhone dengan sistem pre-order.
Keberadaan Rihana dan Rihani, si kembar yang sudah masuk dalam daftar pencarian orang belum diketahui.
Dua tersangka dugaan kasus penipuan pre-order iPhone senilai 35 miliar rupiah ini masih menjadi buruan personel Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Kabar terbaru, Rihana dan Rihani berencana mendatangi Polda Metro Jaya untuk mengembalikan uang korban yang ditipu.
Dan menanggapi informasi ini, Kepala Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya pada Kamis sore menyatakan bahwa pihaknya akan terus melanjutkan proses hukum terhadap Rihana dan Rihani.
Berita-berita yang menyampaikan bahwa dia akan menghadap penyidik, akan datang ke Polda Metro Jaya, itu sudah lama disampaikan oleh para tersangka tersebut. Ya.
Tapi hasil tidak ada. Ya, intinya itu. Terus Bang, katanya kalau yang dia mau ngembalikin uang Bang gimana Bang? Iya, sama itu wacana juga Bang ya. Kan ada juga tuh Bang ramai di berita Bang. Ya sekarang kalau memang mau mengembalikan uang silakan kembalikan, tapi tetap proses penyidikan akan tetap kita lakukan.